Sopir bus yang menjadi korban kecelakaan bus di Subang bercerita bagaimana kronologi kejadian kecelakaan.
Kepada Kompas TV, sopir bus menjelaskan jika kecelakaan terjadi begitu cepat.
kepada kompastv sopir bus menjelaskan jika kecelakaan terjadi begitu cepat
Di mana terdapat sejumlah korban luka bersama Fedriska Ananda di sana.
Fedriska, selamat siang. Hingga kini berapa korban luka yang masih dirawat dan bagaimana untuk kondisinya saat ini?
Untuk korban luka yang sudah dievakuasi ataupun dirujuk dari RSUD Subang menuju ke sejumlah rumah sakit di Depok.
Ini sudah berjumlah 46 pasien.
Karena memang ada sejumlah rumah sakit yang menjadi rumah sakit.
Ini ada 4 rumah sakit di Depok yang menjadi rujukan dari Rumah Sakit Subang.
Di mana ini di tempat saya melaporkan saat ini merupakan salah satunya merupakan RSUD Depok.
Karena kalau misalkan di sini memang hanya satu orang saja yang dirawat ataupun dirawat oleh Rumah Sakit RSUD Depok.
Ini seorang laki-laki berusia 18 tahun dengan luka sedang begitu ya, di mana ia mengalami patah tulang di bagian tangan.
Untuk korban lainnya, korban luka lainnya, terutama korban luka berat begitu ya, ini dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Brimob Kelapa II Depok.
Namun memang kami memiliki keterbatasan untuk dapat ke sana terkait dengan perizinan dan segala macamnya.
Namun memang kalau misalkan selain di rumah sakit RSUD Brimob ini, maksud saya di rumah sakit Bhayangkara Brimob.
Ini dua rumah sakit lainnya juga menjadi rumah sakit rujukan.
Di antaranya ini Rumah Sakit Hermina Depok dan juga Rumah Sakit UI.
Nah, terkait dengan korban yang mengalami luka berat.
Ini difokuskan ataupun dialokasikan ke rumah sakit, tadi saya sebut di Rumah Sakit Brimob dan juga Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Di mana kalau misalkan untuk tadinya saya dapatkan juga informasi bahwa karena memang di rumah sakit RSUD Depok ini tadinya juga akan dirujuk sejumlah korban.
Namun memang terkait dengan kendala tidak memiliki spesialis syaraf begitu ya.
Jadi sehingga memang rumah sakit menolak untuk menerima rujukan sehingga.
Dialihkan ke Rumah Sakit Hermina.
Namun Sisko, dari ke-46 korban yang sudah dirujuk dari RSUD Subang ini,
Memang 3 di antaranya masih berada di Rumah Sakit Subang karena memang harus mengalami ataupun menjalani tindakan tanggap darurat langsung di Rumah Sakit Subang.
Sehingga belum dapat dilakukan rujukan ataupun evakuasi ke rumah sakit di Depok.
Baik, 46 korban ini dirujuk ke sejumlah rumah sakit.
Salah satunya di tempat Anda melaporkan di RSUD Depok.
Nah, Fedriska, tadi ini sekitar pukul 9.30 ada 10 jenazah yang sudah diberangkatkan dari RSUD Subang menuju Depok.
Lalu bagaimana untuk proses serah terima jenazah dari pihak rumah sakit kepada pihak keluarga?
Apakah sudah dilakukan secara menyeluruh atau seluruhnya?
Ya, Sisko, ini juga yang menjadi menarik bahwa tadinya ketika akan dibawa ke 10 jenazah ini dari Rumah Sakit Subang.
Ini tadinya untuk skenario pertama ini akan dibawa ke rumah sakit ataupun RSUD Depok.
Namun ini terkait dengan permintaan keluarga yang sudah tidak sabar begitu ya menanti ataupun mendoakan keluarganya ini meminta untuk langsung dikirimkan ke rumah mereka saja.
Karena memang kalau misalkan skenario yang terbaru yang kami dapatkan informasinya bahwa ke-10 jenazah ini akan langsung diantarkan ke rumah masing-masing, ke rumah duka masing-masing.
Kalau informasi yang kami dapatkan juga, Sisko dan juga saudara, ini ke-10 jenazah ini tadi berangkat dari RSUD Subang ini sekitar pukul 10.
Kami dapatkan informasi bahwa rangkaian ini tadi sudah sampai di Cikampek, jadi artinya sekitar 40 atau 30 menit lagi ini akan tiba di Depok.
Dan sesaat setelah saya melaporkan saat ini, kami juga akan langsung bergeser ke pintu tol Sawangan Depok untuk menerima serah terima ke-10 jenazah ini yang akan langsung diterima oleh Kapolres Polresta Depok.
Kemudian baru dari pintu tol Depok ini baru ke-10 jenazah ini akan kemudian.
Baik, kurang dari 1 jam lagi untuk jenazah akan dilakukan serah terima di pintu tol Depok.
Terima kasih atas laporan Anda, Fedriska Ananda dari RSUD Depok, Jawa Barat.